Jadi pantasnya Entin sama siapa?
Supaya nggak salah pilih lagi.
Banyak alesan kamu.
Orang-orang pada ngurusin rumah kamu.
Malah ngurusin cewek.
Saya mah udah beberes atuh, Mak.
Rumah saya udah rapi.
Akang pulang dulu ya.
Ini juga mau pulang.
Bukannya dibawa pulang.
Malah dibawa keluyuran.
Siasat itu apa tuh, Kum?
Ah, nggak mungkin atuh, Ceng.
Pak Ustadz terlibat aliran sesat.
Lah makanya, Doi.
Didengerin dulu sampai selesai.
Iya, Kang Dadang.
Si Pak Ustadz Kemet itu.
Sengaja mengundurkan diri.
Karena dia yakin.
Tidak akan ada yang bisa menggantikan dia.
Ya dia juga yang naik.
Aduh, saya mah berdoa aja.
Mudah-mudahan ada yang mau gantiin.
Si Pak Kemet itu.
Pak Ustadz atuh, Ceng.
Iya, Pak Ustadz.
Kalau urus sama dia.
Dah, saya pusing ah.
Saya duluan ya mau masak.
Pagi-pagi ketemu dia nih.
Darah tinggi urusannya.
Kok marah marah terus?
Udah, saya mau masak ya.
Tuh kan kamu juga ninggalin saya, Kum.
Kamu juga marah sama saya?
Saya mau masak.
Kamu gak masak?
Masak atuh, Kum.
Ini punya kamu apa punya saya ya, Kom?

Oh.
Kalau TKW sekarang tuh ya Pak.
Pada umumnya itu cuma buat pamer.
Yang dibawa malah gaya ke barat-baratan.
Beli sesuatu yang gak penting.
Sampai lupa sama umurnya.
Kalau TKW zaman dulu ya Pak.
Begitu dia.
Punya uang yang dibeli itu sawah, rumah buat dikontrakin, tanah, sapi, perhiasan.
Jadi paling nggak begitu dia nggak jadi TKW lagi.
Mereka masih punya simpenan, masih punya tabungan buat masa depannya.
Saya berharap Bu Yoyo bisa memberikan pemahaman ini buat para TKW yang pulang.
Insya Allah, Pak.
Sebenarnya saya juga khawatir dengan keadaan mereka itu.
Kalau TKW zaman dulu ya Pak, nggak ada yang mau anaknya jadi TKW juga.
Makanya mereka mempersiapkan masa depan anaknya itu menjadi lebih baik.
Kalau TKW zaman sekarang malah kepingin anaknya jadi TKW juga.
Heran saya juga, Pak. Dunia tuh kayaknya udah terbalik.
Oh iya, Bu Yoyo, gimana kalau kita ke rumah Pak Saum?
Mungkin Neneng sudah sampai.
Sebentar ya Pak, saya ambil dompet dulu.
Kalau sampai Neneng ceraiin saya, gimana ya?
Kalau kamu bisa menyingkirkan Mintarsi.
Saya akan kasih uang kamu yang sangat banyak.
Kalau dia terus-terusan ikut campur urusan kita.
Kang Dasep.
Buat seolah-olah kecelakaan.
Terima kasih.
Eh, ada Ujang Garok juga di sini.
Nggak bosan di warung?
Kang Aceh habis belanja?
Nanti dicariin sama Mak Suha.
Kalau sehari aja Akang nggak ke sini.
Apalagi pengen lihat senyumannya Entin.
Kalau begitu siap-siap aja.
Setiap hari hidup kamu gak tenang, Ceng.
Centin kan balikan lagi sama Pak Mulyadi.
Atuh Entin mah gak pernah dengerin nasihat Akang Aceng.
Dengerin atuh nasihat Akang.
Kamu tuh gak cocok sama Mulyadi.
Mulyadi itu kaku.
Apa yang diperintahin harus turutin.
Entin itu cocoknya dapat laki-laki yang pengertian.
Maksudnya Centin sama Aceng aja.
Tuh, Ujang aja ngerti.
Udahlah, Entin sama Akang aja ya.
Kan orangnya kasep.
Tapi kan Kang Aceh suka diatur.
Atuh sama Mak Suha.
Alhamdulillah udah tidur.
Ronaldo udah tidur, Mak.
Idan tidurin dulu ya, Mak.
Kangen dia sama kamu, Dan.
Idan juga kangen.
Kondisi yang gak memungkinkan.
Bisnis Idan teh gagal.
Semua uang Idan habis.
Idan harus merintis dari awal, Mak.
Kamu teh ngapain pakai bisnis segala?
Neneng jauh-jauh kerja itu untuk mencukupi kebutuhan kamu dan Ronaldo.
Kamu teh di sini tugasnya hanya jagain Ronaldo.
Neneng teh mencari uang di luar.
Kamu tuh harus pinter-pinter menyimpan uang supaya cukup.
Idan janji akan berubah.
Kalau misalnya Neneng ngasih kesempatan.
Idan juga kasian sama Ronaldo.
Kalau seandainya Idan pisah sama Neneng, jiwa Ronaldo akan terganggu.
Dia akan kehilangan sosok Idan sebagai papahnya.
Tapi kalau Neneng ngotot juga ingin berpisah sama Idan.
Idan nggak bisa berbuat apa-apa, Mak.
Udah deh, Tin. Tin percaya aja sama Kang Aceng.
Mulyadi itu gak cocok buat Entin.
Nanti juga pasti akan ngatur ngatur lagi dia.
Daripada nanti putus nyambung putus nyambung.
Mending dari sekarang putusin dan jangan pernah nyambung lagi.
Aceng bener, Ce.
Cari pasangan hidup itu yang bisa bikin hidup Centin nyaman.
Tuh, dengerin tuh Ujang tuh, bener dia.
Udah Mulyadi pokoknya nggak cocok buat Entin.
Jadi pantasnya Entin sama siapa?
Banyak alasan kamu.
Orang-orang pada ngurusin rumah, kamu malah ngurusin cewek.
Saya mah udah beberes atuh, Mak.
Rumah saya udah rapi.
Iya, Mak, ini juga mau pulang.
Belanjaan bukannya dibawa pulang malah dibawa keluyuran.
Ah.
sampai jumpa lagi